Seorang bayi 9 bulan terpaksa ikut menjadi tahanan kasus narkoba di Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.
Saat ditangkap, ibu itu dalam status tahanan kota karena sedang dalam proses banding.
Vonis 7 tahun penjara juga atas kasus narkoba.
Dalam sel tahanan Polres Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah ini,
Sekarang ada bayi 9 bulan.
Bayi ini ikut masuk penjara karena ibunya Siti Aminah ditangkap atas kasus narkoba pada Senin malam.
Saat ditangkap, Siti Aminah sebenarnya juga sedang dalam status tahanan kota.
Karena sedang banding vonis 7 tahun untuknya, juga karena kasus narkoba.
Menurutnya anaknya terpaksa dibawa karena tidak ada yang menemani.
Selain itu, anaknya memiliki masalah jantung.
Pihak kepolisian akan bekerja sama dengan dinas terkait untuk mengasuh bayinya.
Untuk sementara, petugas kepolisian bergantian mengasuh bayinya.
Terhadap bayinya sendiri ya mungkin akan kami pertimbangkan apakah dia ada keluarga yang mau untuk merawat bayinya.
Atau bagaimana, karena secara psikologi si bayinya sendiri tidak bisa lepas daripada orang tuanya.
Penangkapan ini membuat Siti Aminah terancam vonis 20 tahun penjara.
Padahal ia sudah divonis.
7 tahun penjara yang belum dijalani karena sedang dalam proses banding.
Alvira Kairunisa, CNN Indonesia.